Itu memang strategi saya.
Ya, kalau tidak begitu, HR akan tetap berada di balai warga.
Kemungkinan Esi atau Iko atau bahkan kamu sendiri berbicara pasti akan selalu dipatahkan.
Kalau Sabeni memang saya kasih tahu rencana saya.
Dia yang menghubungi Marawis dan sekalian temani Baskoro.
Itu memang strategi saya.
Kamu teh mau pulang?
Iya, Kang Syafi'i.
Apa sih Om? Lupa Om.
Ngomong suka sembarangan.
Teh udah begitu, Icenya aja tuh.
Yang kayak gitu. Iya, Ice-nya yang begitu.
Udah Akang teh mau ke belakang dulu. Lieur Neng mah ah.
Ini mah kalau kayak gitu.
Atuh, Kang.
Kenapa kalau
Ibunya Ice bisa marahin Neng. Ya makanya bikin Ice teh betah tinggal di sini.
Cucu mah yakin ini pasti gara-gara Binarsita ngeliat Kang Ujang sama Ceu Eis. Aduh, bikin riuh aja ya Allah. Ah.
Ya udah kamu kalau mau pulang pulang aja ya. Ya, Cok. Assalamualaikum. Waalaikumsalam.
Ampun deh, Cuk, bikin pusing aja ini.